Berkunjung ke kota Bandung, kurang afdal rasanya jika tidak mampir sambil berfoto di Gedung Sate.
Berjarak sekitar 900 meter dari Gedung Sate terdapat sebuah pasar bernama Pasar Cihapit.
Tidak hanya menjual kebutuhan pokok, namun ternyata menjadi lokasi warung nasi legendaris yang sering dikunjungi tokoh-tokoh nasional.
Warung Nasi Bu Eha merupakan salah satu tempat makan legendaris di Kota Bandung yang sudah ada sejak tahun 1900.
Dan lokasinya sangat unik karena berada di tengah-tengah Pasar Cihapit, Kota Bandung.
Juleha atau yang biasa dipanggil Ibu Eha merupakan pemilik warung nasi ini sejak tahun 19.
meneruskan usaha milik ibunya yang dimulai pada tahun seribu sembilan ratus empat puluh tujuh

Sejak pagi, berbagai jenis masakan disiapkan oleh Bu Eha, anak-anak, serta karyawannya.
Mulai dari memasak nasi, menggoreng ayam dan ikan, hingga mengolah sambal.
Saya pun berkesempatan membantu proses penggorengan ikan serta diajari cara membuat sambal khas Ibu Eha yang dikenal lezat.
Sambal di warung nasi Bu Eha selalu menjadi favorit pelanggan.
Rata-rata pengunjung di sini adalah mereka yang ingin bernostalgia dengan masakan Bu Eha.
Selain itu, ada pula anak muda yang diajak keluarga untuk mencoba masakan Sunda buatan Bu Eha.
Saya kenal rumah makan EH ini dari tahun 72.
Saya nggak diterima di ITB, saya lari ke Jogja.
Puluhan tahun saya kemari, pensiun, ninggalin rumah saya, terkenal nikmatnya sambalnya dengan bawang putih, bawang merahnya.
Termasuknya sering, karena kalaupun kami nggak ke sini.
Kami tetap akan beli dan makannya di Jakarta.
Selain itu apa lagi? Daging gepuk, semuanya sih rata-rata enak sih. Sambalnya gimana?
Sambalnya luar biasa.
Pendapat saya rasanya otentik ya, enak, Indonesia banget.
Ya, setiap 2 tahun sekali pulang Indonesia.
Bu Eha bercerita sebelum membantu sang ibu berjualan,
Dirinya sempat ikut bertugas dalam mempertahankan kemerdekaan.
Bahkan, wanita yang telah berusia 91
Tahun ini hijrah ke Yogyakarta bersama tentara Divisi 3 Siliwangi.
Setelah perjanjian Renville ditandatangani.
Ikut sampai ke Jogja itu.
Tugasnya apa di dapur umum? Di dapur.
Tadinya kesehatan lantaran.
Kalau di lapangan kan nggak bisa ya, di dapur umum aja.
Dapur umum juga bukan dapur umum.
Yang di ininya walau, yang di kulub pakai uyah udah cukup.
Ya seadanya, Bu, ya, waktu itu ya.
Habis kita kan berjuang.
Bu Eha baru mulai ikut mengurusi warung.
Ia kemudian bercerita bahwa di tahun 1960-an,
Guntur Soekarno Putra yang pernah berkuliah di Institut Teknologi Bandung.
Sering makan di tempatnya.
Begitu pula istri keempat Bung Karno, Ibu Hartini.
Sering memesan makanan di warungnya saat tinggal di Jalan Anggrek.
Selain itu, banyak tokoh-tokoh lainnya juga pernah merasakan masakan khas Sunda di warung Bu Eha.
Ada guntur dengan guru. Guntur guru.
Ibu Hartini, guru mah guru Guntur, guru mah paling kalau minta ikan asin goreng sambal, goreng itu jengkol.
Apa aja, nggak apa tuh, nggak milih apa.

Warung ini memang sempat tutup selama 3 bulan.
Setelah buka kembali, Bu Eha bersikukuh untuk selalu datang ke warung seperti yang pernah.
seperti yang pernah ia lakukan selama tujuh puluh lima tahun terakhir

Baginya, tempat yang satu ini selalu memberikan kebahagiaan.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.